Lebih kurang 4.000 wisatawan lokal mengikuti program We Love Bali yang diluncurkan Kemenparekraf.
Untuk menggairahkan sektor pariwisata Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
Program We Love Bali yang melibatkan pelaku pariwisata dan UMKM ini juga menginformasikan penerapan protokol kesehatan.
Yakni Clean, Health, Safety, and Environment yang terstandarisasi di setiap destinasi wisata. Peluncuran program We Love Bali secara resmi dilakukan.
Khususnya di sektor pariwisata saat COVID-19 masih melanda di tanah air.
Program We Love Bali yang dibiayai sepenuhnya oleh Kemenparekraf ini.
Mengajak lebih dari 4.000 peserta dari berbagai kalangan yang terbagi dalam 13 rute atau trip wisata.
Di seluruh Bali selama Oktober hingga November 2019.
Sedikitnya terdapat 409 pelaku industri pariwisata.
UMKM, dan ekonomi kreatif yang telah mengantongi sertifikasi penerapan protokol kesehatan.
Dan sekitar 8.400 tenaga kerja dipersiapkan menerima kunjungan para peserta dalam program ini.
Tidak hanya kesiapan protokol kesehatan pada sejumlah objek wisata.
Seperti tempat mencuci tangan, cek suhu tubuh, dan wajib jaga jarak.
Melainkan juga para pelaku kesenian yang wajib mengikuti protokol kesehatan.
Pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata Bali.
menyambut baik kegiatan dan kemampuan para peserta di dalam program ini
Love Bali yang digulirkan Kemenparekraf.
Sebagai upaya membangkitkan pariwisata Bali yang terpuruk akibat COVID-19.
Program ini juga memberitahukan kepada dunia luar bahwa pariwisata Bali siap dengan protokol kesehatan.
Selain melakukan sertifikasi, kita juga mendapatkan bantuan untuk bisa memobilisasi.
Beberapa wisatawan lokal kita itu untuk bisa.
Mengupload ke media sosial bahwa Bali telah siap untuk melaksanakan protokol kesehatan tersebut.
Jadi 4.400 wisatawan lokal kita bayari penginapannya, transportasinya.
Sampai ke objek wisata kita bayarin.
Nanti dengan maksud mereka akan bisa mengupload ke media sosial.
Program We Love Bali yang digulirkan Kemenparekraf.
Mendapat apresiasi banyak pelaku pariwisata di Bali.
Menurut kami dari Asita, dari Biro Perjalanan Wisata,
Industri pariwisata itu kan tidak hanya hotel dengan restoran aja.
Malah jujur kami sampaikan, biro perjalanan wisata itu peran dominonya.
Di dalam menggerakkan pariwisata ini sangat luar biasa sekali.
Karena kitalah yang mempackaging, yang menyusun berbagai produk wisata. Ya.
Untuk turis itu nikmati ketika mereka berada di Bali.
Kami juga yang lakukan promosi-promosi ke luar negeri.
Baik itu dengan pemerintah, ya pemerintah kan pasti kami disubsidi juga.
Untuk venue kami biasanya dibantu dibiayai.
Tapi lain-lain kan kami harus bayar sendiri.
Peserta program We Love Bali akan menginap di sejumlah hotel di Bali.
Mengunjungi tempat wisata, rumah makan termasuk UMKM di 9 kabupaten kota se-Bali.
Peserta harus mengunggah seluruh kegiatan yang berhubungan dengan keindahan.
Keunikan destinasi termasuk penerapan protokol kesehatan berbasis.
Program We Love Bali menjadi pilot project Kemenparekraf yang direncanakan.
Diterapkan di daerah lain di Indonesia untuk membangkitkan perekonomian masyarakat.
Yang bergantung pada sektor pariwisata.
Tim Liputan CNN Indonesia.